Kalau tadi saya.
Bibi gak perlu minta maaf sama saya.
Ini semua saya yang salah.
Jadi ngehubungin Bibi terus.
Padahal saya ini kan mamanya.
Suruh WA ibu.
Kalau pulangnya telat ya.
Itu jangan Bibi lakuin ya.
Kalau Bibi lakuin itu.
Akan semakin tambah jauh hubungan saya dan Rizky.
Saya cuma sedih aja.
Saya gagal jadi seorang ibu.
Padahal sudah sering saya bilang sama Den Rizky.
Kalau pulang telat.
WA saya nggak pernah dibalas kok.
Oh ya, bagaimana dengan tanggapan Ibu tentang karyawan yang mereka itu minta komisi yang lebih tinggi karena perusahaan itu semakin berkembang?
Itu kata Den Rizky, Bu. Maaf banget.
Mendingan pulang aja yuk.
Daripada ntar kita diusir tambah malu ya kan?
cepet aja ya kan
Ayo.
seneng banget tau gak
Oh, rombongan ini muncul juga.
Lo ngapain masih di sini?
Katanya tadi gak mau ikut campur urusan gue.
Dasar manusia gak konsisten.
Oh, berani narik-narik gue.
Gue cuma mau nyegah lo nyakitin Putri.
Oh, mau diaduin sama bokap gue.
Ya.

Lo gak bakal tahu dampaknya bakal segede apa.
Lo mau ngancem bisnis nyokap gue juga?
Gue gak bakal takut.
Bakal tetap bertindak keras.
Sudah, sudah. Kalian kan sudah saling dewasa.
Ngapain sih ribut-ribut begini?
Kita masih berada di dalam rumah sakit.
Orang dia duluan tuh, Pak.
Pak, kita duluan ya, Pak.
Ini di rumah sakit.
Sah-sah aja lo mau ngelindungin Putri dari si Mel.
Gak usah bikin masalah lah di sini.
Kenapa berat sekali kaki ini melangkah?
Berat.
saya yang salah bi
Saya yang salah, Bi.
Dan sekarang saya menyesal.
Sal.
Aku agak telat pulang.
Karena mau ke toko buku dulu.
mama jangan lupa makan
mama jangan lupa makan
Makan.
Kalau aja waktu bisa diputar kembali ya, Pi.

Pasti saya akan memperlakukan Rizky lebih baik lagi.
Dia pasti gak akan kehilangan perhatian dari saya.

Ibu yang sabar ya, Bu.
Ibu coba lagi pelan-pelan deketin Den Rizky, Bu.
Ibu jangan pernah bosan kasih perhatian Den Rizky.
Pasti Den Rizky luluh hatinya.

Gue mendingan di sini jagain usus goreng.
Gue sama sekali gak mau pulang.
Pangeran, kamu ada di mana sekarang?
Mel tadi telpon papa, dia marah-marah.
Katanya kamu lebih perhatian sama pedagang asongan itu daripada sama dia.
Kok bisa sih kamu buat gitu sama dia?
Jelas-jelas Mel itu pacar kamu.
Harusnya kamu lebih perhatian dong sama dia.
Sekarang Papa minta kamu laporan sama Papa ada di mana kamu.
Semua yang aku lakuin.
Semua kegiatan aku.
Aku harus lapor ke papa.
Papa kan gak akan suruh kamu kayak gitu.